Kami awali dengan informasi Gubernur Sulawesi Utara Oli Dondo Kambe.
Dihadirkan oleh Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam sidang lanjutan kasus dugaan tindak pidana korupsi proyek pengadaan KTP elektronik.
Olly hadir dalam kapasitasnya sebagai mantan Wakil Ketua Badan Anggaran DPR.
Yang ikut melakukan pembahasan tentang penganggaran proyek ini di parlemen.
Mantan Bendahara Umum PDI Perjuangan ini telah memastikan hadir dalam sidang.
Dengan agenda mendengarkan keterangan saksi tersebut.
Oli sudah hadir sejak pukul 9 pagi di Gedung Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Olly dihadirkan sebagai salah satu pihak yang ikut dalam proses penganggaran proyek KTP elektronik.
Dalam surat dakwaan penuntut umum, Olly disebut telah menerima aliran dana 1,2 juta dolar Amerika Serikat.
Selain Oli, sidang lanjutan kasus mega proyek KTP elektronik kali ini.
Diagendakan menghadirkan total 10 saksi.
Mereka di antaranya adalah dari kalangan pegawai atau pejabat.
Di Direktorat Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri.
Serta dari kalangan pengusaha swasta yang diduga ikut menangani proyek pengadaan KTP elektronik. Nah, dalam bersumpah
Termasuk Direktur PT Murakabi Sejahtera Irvanto Hendra Pambudi.
Yang merupakan keponakan dari Ketua DPR Setya Novanto.